Hari ini Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin dan Menteri Riset Teknologi dan Pendidikan Tinggi Muhammad Nasir.
Datang ke KPK untuk mendengarkan paparan mengenai pengelolaan dana perguruan tinggi.
KPK melakukan kajian khusus terkait pengelolaan dan penggunaan dana pendidik untuk perguruan tinggi. Oleh pimpinan KPK untuk mendengarkan paparan
Dari paparan tersebut, ada beberapa hal yang harus menjadi perhatian baik oleh Menristek maupun Menak.
Sebagai pihak yang membawahi perguruan tinggi di Indonesia.
Kedua menteri diberi berbagai masukan oleh KPK agar pengelolaan dana yang dilakukan oleh lembaga-lembaga pendidikan tinggi.
Tidak menimbulkan tindakan koruptif dan manipulatif.
Sekarang ada 56 perguruan tinggi keagamaan Islam yang di bawah Kementerian Agama.
Sebagian dalam bentuk sekolah tinggi, sebagian institut, dan sebagian yang lain adalah universitas.
Dananya saya tidak hafal, tapi yang jelas.
Kajian ini telah memberikan banyak masukan kepada kita agar kita lebih cermat, lebih teliti, lebih berhati-hati.
Agar di kemudian hari tidak potensi-potensi yang bisa berindikasi pada praktek-praktek koruptif itu tidak terjadi.